Setelah gempa mengguncang Sulawesi Tengah, beberapa kecamatan masih belum terjangkau dan mendapat bantuan logistik.
Bantuan logistik masih belum merata dan dirasakan oleh semua korban bencana.
Seperti di Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah, 5 kecamatan diketahui masih terisolasi.
Dan tidak mendapat bantuan obat-obatan serta makanan dari pemerintah setempat.
Kelima kecamatan itu adalah Kecamatan Dolo Barat, Dolo Selatan, Lawi, Lindu, dan Soulowe Selatan.
Jembatan penghubung yang putus serta jalan yang terjal sehingga harus menggunakan pesawat.
Menjadi alasan utama belum adanya bantuan yang dikirimkan.
Menurut Bupati Sigi Muhammad Irwan Lapata, bersama TNI akan segera membuka jalur.
Dan mengantar logistik berupa makanan serta peralatan medis bagi para warga.
Jalan kaki dari Salua ke Salaunta. Ya, saya ketemu pendeta tadi yang baru turun, pendeta dari Sulawesi Selatan. Dia jalannya berapa jam baru tembus. Berarti kalau ke sana nggak bisa mobil masuk.
Sementara, untuk sementara karena prakondisi ini misalnya ya peralatan tenda, ya makanan apa adanya.
Karena memang kita semua menunggu dari apa, saya juga sebagai pemerintah tidak ada persiapan penuh untuk itu.
Jadi saya tinggal inisiatif saja. Ya, alhamdulillah.